Presidensi G20 Indonesia membuat posisi Indonesia semakin nyata di kancah internasional.
Seperti disebut oleh salah satu majalah ekonomi besar di dunia, The Economist.
Bagaimana menyikapi kesuksesan Indonesia dalam presidensi forum ekonomi terbesar di dunia ini?
Akan kita bahas bersama dengan Wakil Pimpinan Redaksi CNN Indonesia,
Revolusi Riza dan wartawan senior Tempo Bambang Harimurti.
Mas Bambang, selain menyebut hal tadi, The Economist juga menyebut bahwa Indonesia matters once again.
Bisa berbangga kita mengatakan bahwa presidensi G20 Indonesia terbilang sukses, bahkan diklaim menjadi yang terbesar.
Bagaimana catatan media akan hal ini, Mas Bambang? Apakah memang benar yang terbesar?
Saya kira itu betul.
Dan kita, saya terutama pribadi berbangga bahwa Presiden Jokowi kembali memperhatikan masalah internasional.
Karena selama ini kan beliau boleh dikata sangat fokus pada masalah dalam negeri ya.
Sehingga saya sendiri terus terang teman-teman ASEAN itu agak merindukan kepemimpinan ASEAN yang selama ini ada di Indonesia.
Tapi kini Pak Jokowi begitu di G20 menunjukkan.
Bagaimana Indonesia itu memang bisa berperan.
Bayangkan kan seperti disebut The Economist, tahun ini satu-satunya kepala negara dunia yang bertemu, berdialog dengan Putin.
Dengan Xi Jinping, dengan Zelensky, dan Joe Biden itu kan cuma Pak Jokowi gitu ya.
Dan kita lihat juga bagaimana di G20 walaupun dalam suasana konflik yang panas.
Tetapi bisa menghasilkan deklarasi.
Padahal sebelumnya tuh banyak diplomat kita sudah khawatir nih.
Jangan-jangan kita sama sekali tidak akan menghasilkan deklarasi.
Tapi ada kenyataannya bisa dihasilkan deklarasi dan Presiden Jokowi bersama tim luar negerinya berhasil.
Untuk fokus pada masalah ekonomi.
Dan tentu bukan berarti tidak boleh membicarakan masalah yang non ekonomi.
Tapi masalah non ekonomi itu yang berkaitan dengan masalah ekonomi.
Dan jangan lupa ini kan juga amanat dari konstitusi kita ya, bahwa Indonesia harus berperan dalam turut serta menjaga.
Perdamaian dunia dan kesejahteraan umat. Gitu.
Saya kira dalam hal ini kita perlu memberi apresiasi yang tinggi.
Pada Presiden Jokowi dan timnya yang kembalilah membuat Indonesia muncul dan dihargai kembali di dunia internasional.
Setelah bertahun-tahun ini Indonesia terlalu fokus pada keadaan dalam negeri.
Baik, Indonesia kembali muncul di kancah internasional.
Mas Revo, setelah presidensi G20 ini kemudian posisi Indonesia di mata dunia kembali terlihat.
Kembali penting seperti itu yang dinyatakan oleh The Economist.
Bagaimana Indonesia bisa mengoptimalkan posisi tersebut untuk kemajuan bangsa dan juga negara Indonesia sendiri, Mas Revo?
Salah satu keuntungan ketika Indonesia itu menjadi presidensi G20 ini kan kita bisa mendesakkan beberapa agenda.
Yang mungkin buat beberapa negara maju bukan menjadi prioritas utama gitu. Atau mungkin mereka sudah lewat gitu ya masanya.
Karena mereka sudah menjalankan itu.
Sejak bertahun-tahun yang lalu, misalnya masalah transisi energi, kemudian masalah pemberdayaan perempuan.
Kemudian misalnya masalah lingkungan dan lain sebagainya gitu ya, yang selama ini mungkin buat negara-negara maju.
Negara negara kaya itu sudah mereka laksanakan sebelumnya gitu.
Nah, beberapa hal kemudian.
Yang sekarang kita memiliki concern di dalam hal hal tersebut gitu, kita bisa membawanya ke permukaan.
Dan ini saya pikir kita harus ya seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Bambang ya.
Sebenarnya kan terlepas dari beberapa riak-riak di awal di menjelang pelaksanaan G20, misalnya ada beberapa organisasi yang dicegat dan tidak boleh melakukan.
Tapi di luar itu semua pelaksanaan G20 ini kan berlangsung dengan sangat sangat baik ya.
Dan kita memang harus fair memberikan apresiasi kepada pemerintah, kepada panitia pelaksana.
Kita melihat bahwa kepala negara kepala negara yang hadir itu terlihat sangat santai gitu dalam beberapa event.
Bahkan ada beberapa perdana menteri yang bisa berjalan beberapa kilometer di Bali, jalan kaki dan menggendong bayi gitu ya, menggendong bayi.
Dari warga lokal terlihat menikmati dan beberapa kepala negara bisa berbincang santai di kafe-kafe yang ada di Nusa Dua gitu.
Nah, yang sekarang memang yang harus kita lihat ketika kemudian berhasil menelurkan deklarasi ya.
Dan persis seperti yang disampaikan oleh Mas Bambang.
Banyak yang awalnya itu khawatir bahwa.
Komunike atau deklarasi itu tidak bisa tercapai.
Tapi kemudian ketika kemudian di hari kedua G20 itu bisa ditandatangani deklarasi, itu termasuk salah satu pencapaian yang cukup luar biasa dalam event KTT ini.
Dan tentu kita sekarang melihat apakah kemudian 20 anggota negara-negara yang menjadi anggota ini komit untuk melaksanakan semua yang tertuang dalam deklarasi tersebut.

Kalau melihat deklarasinya kan kita tentu berharap ini juga bisa membawa kebaikan buat bangsa Indonesia gitu ya.
Karena beberapa hal terkait dengan ekonomi mengentaskan kemiskinan.
Kemudian termasuk isu isu energi.
Kemudian isu isu pangan.
Termasuk juga keadilan dalam akses kesehatan misalnya.
Itu menjadi hal yang buat warga negara, sebagian warga negara.
Indonesia ini merupakan hal penting gitu ya.
Kita tahu bahwa memang secara total pendapatan negara ini kita besar.
Tapi secara distribusi kan kita masih memiliki jumlah orang yang di bawah garis kemiskinan ini masih cukup banyak gitu ya.
Baik, setelah keberhasilan Indonesia di presidensi G20 ini mendeklarasikan atau mengesahkan Bali Leaders Declaration.
Ke depannya pertanyaannya adalah apakah deklarasi ini dapat berjalan dengan konkret?
Karena ada opini-opini bahwa deklarasi-deklarasi yang disahkan dalam forum-forum internasional ini tidak memberikan banyak dampak yang signifikan terhadap negara-negara yang ikut serta di dalamnya, apalagi untuk dunia.
Sebenarnya bagaimana catatan media mengenai hal ini, Mas Bambang? Bagaimana track recordnya sebenarnya, Mas Bambang?
Sebetulnya Indonesia punya track record yang bagus ya dalam hal ini. Kita ingatkan Konferensi Asia Afrika dulu diremehkan, tapi ternyata setelah deklarasi itu banyak sekali negara-negara yang kemudian menjadi merdeka yang tadinya terjajah.
Itu saya kira dicatat sejarah mungkin yang paling banyak negara merdeka setelah sebuah deklarasi itu deklarasi Asia Afrika ya.
Itu mungkin sudah lebih dari 50 tahun yang lalu. Kemudian kita ingat deklarasi Paris Club dulu ya, yang Indonesia bersama Perancis dengan PBB akhirnya berhasil setelah deklarasi itu kita menghasilkan perdamaian di Kamboja.
Ya, kemelut yang memakan banyak sekali korban, Indonesia berjasa dan waktu itu bersama Perancis.
Saya berharap sih sebetulnya Indonesia pun sekarang dengan kembalinya Indonesia ke gelanggang internasional dan mendapatkan, saya kira mendapatkan respect yang baik dari pemimpin-pemimpin dunia.
Ini saatnya Indonesia maju selangkah lebih besar ya untuk mencoba mendamaikan konflik Ukraine misalnya.
Karena konflik Ukraine Rusia itu dampak ekonominya luar biasa ke dunia, terutama negara-negara miskin.
Dan sekarang itu memang sudah dilakukan.
Tapi jangan salah, Turki itu anggota NATO.
Sehingga saya kira Rusia juga ada keterbatasan.
Demikian juga RRT ya, dalam menilai peran Turki tersebut.
Mungkin hanya sebatas di dalam peran-peran yang untuk transportasi makanan yang diperlukan negara-negara miskin misalnya.
Tetapi untuk menjadi pendamai kita sebetulnya harusnya bisa berperan seperti waktu kita mendamaikan Kamboja ya.
Pada waktu itu kita berbagi peran.
ASEAN, Indonesia mendapatkan tugas khusus waktu itu menjadi interlokutornya Vietnam.
Ketika itu Vietnam dijadikan negara pariah oleh negara-negara barat ya.
Tapi Indonesia berhasil membina hubungan dan memang secara resmi ditunjuk sebagai interlokutor dengan Vietnam.
Dan kita mencatat Paris Declaration mendamaikan Kamboja yang sekarang menjadi anggota ASEAN.
Baik, menarik. Menurut saya sukses.
Ini kalau dulu bisa dilakukan oleh diplomat-diplomat pendahulu kita, diplomat yang sekarang mestinya bisa.
Melakukan ya hal yang sama ya.
Karena mereka kalau secara pendidikan lebih baik ya.
Pengalaman internasionalnya juga lebih bagus.
Jadi saya punya harapan.
Baik, Mas Bambang.
Indonesia punya modal yang cukup untuk lebih berperan mendamaikan dunia.
Terutama dalam konflik Rusia Ukraina ini.
Untuk menjadi solusi yang bisa diterima semua pihak.
Saya berdoa sih untuk itu.
Mas Bambang, menarik mengenai perdamaian Rusia dan Ukraina.
Karena salah satu peneliti Indef menilai bahwa sebenarnya G20 kali ini tidak menyelesaikan masalah global yang krusial.
Yaitu yang tadi disinggung oleh Mas Bambang.
Perang Rusia dan Ukraina.
Dan saya mau ke Mas Revo.
Mas Revo, bagaimana media melihat hal ini?
Karena sebenarnya ini adalah forum ekonomi, bukan keamanan.
Namun kan sebenarnya ada keterkaitannya, Mas Revo.
Dinilai apakah G20 ini sanggup gitu ya untuk mendamaikan perang yang ada di Ukraina saat ini.
Tapi setidaknya begini sih.
Presiden Jokowi ini dalam perhelatan KTT G20 kemarin itu terlihat sangat piawai gitu ya.
Dalam melakukan diplomasi diplomasi kepada kepala kepala negara yang hadir di sana.
Dan ini modal penting.
Dan kita tahu juga sebelum KTT ini berlangsung kan Presiden Jokowi juga sempat melakukan perjalanan dari Polandia menuju Ukraina dan kemudian ke Rusia.
Artinya persis seperti yang disampaikan oleh Mas Bambang.
Presiden Jokowi ini kelebihannya adalah mampu membangun komunikasi yang baik dengan kepala kepala negara yang lain.
Dan ini sebenarnya adalah modal.
Terlepas apakah nanti G20 mampu.
Tapi setidaknya modal komunikasi yang ada ini ketika komunikasi itu sudah terbangun.
Tidak-tidaknya pintu itu terbuka dan kemudian ada peluang untuk melakukan perbaikan ke arah yang lebih baik.
Dan saya pikir harapan-harapan ini yang harus kita sematkan juga memang kepada para leaders dari G20 ini.
Ketika komunikasi itu sudah terbangun dengan baik.
Kita pikir pastinya kemudian ini bisa.
Setidak tidaknya bisa menurunkan tensi atau mencari cara yang lebih baik lah untuk penyelesaian konflik.
Walaupun memang apakah ini nanti G20 ini mampu atau tidak.
Iya, ini mungkin pertanyaan yang menggelitik ya.
Terlepas dari itu.
Tapi setidak-tidaknya memang tadi komunikasi itu bisa dibangun dengan baik.
Dan ini menjadi modal juga untuk salah satu.
Resolusi yang baik dalam penyelesaian konflik yang ada di Ukraina.
Setidaknya komunikasi yang sudah berjalan, yang sudah terbuka ini merupakan upaya satu langkah yang lebih maju.
Seperti itu ya, Mas Bambang dan juga Mas Revo.
Ya, betul sekali.
Terima kasih telah bergabung di CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza dan juga wartawan senior Tempo Bambang Harimurti.